Pembunuhan guru tari yang dimutilasi dan dimasukkan ke dalam koper di Blitar, Jawa Timur terus dikembangkan oleh polisi.
Kasus ini kini diambil alih oleh Polda Jawa Timur.
Subdit Jatanras Ditreskrimum Polda Jatim mengambil alih penyelidikan kasus pembunuhan guru tari yang ditemukan dalam koper di Blitar, Jawa Timur.
Selain untuk mempermudah proses penyidikan, pengambil alihan ini juga dikarenakan fokus deliknya berada di dua TKP.
Korban Budi Hartanto merupakan warga Kediri dan diduga dibunuh di Kediri. Sementara lokasi penemuan mayat korban di wilayah Blitar.
Dua lokus ini tentunya ada tempus-tempus waktu, tempus waktu yang akan diurut oleh penyidik.
Nah, untuk mengkoordinasikan dua wilayah yuridiksi hukum ini, tentu tidak ada kata lain bahwa ini diambil alih oleh Polda Jawa Timur.
Penyidik di Ditreskrimum Polda Jatim telah melakukan olah TKP dan memeriksa kurang lebih 12 saksi.
Polisi juga masih bekerja untuk mengungkap motif.
Dan pelaku pembunuhan.
Sebelumnya warga Desa Karanggondang, Kecamatan Udanawu, Kabupaten Blitar, Rabu lalu digemparkan dengan penemuan sesosok mayat di dalam koper.
Mayat dengan kondisi termutilasi tersebut dibuang di bawah jembatan di pinggir sungai Karanggondang.
Dari hasil identifikasi, diketahui korban bernama Budi Hartanto, warga Kota Kediri.
Tim Liputan CNN Indonesia.